Selasa pagi 12 Mei, Tutik Aprianti mendatangi kantor Pegadaian di Kiara Condong, Bandung, Jawa Barat untuk menggadaikan perhiasannya.
Warga Batu Nunggal ini mengaku terpaksa melakukan hal itu karena suaminya dirumahkan akibat pandemi COVID-19.
Sebelumnya Tutik telah menggadaikan sepeda motor untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Pengennya sih pemerintah membantu ya kita sebagai warga Indonesia yang kena COVID.
Ya mungkin belum nyampe. Karena serba sulit sekarang. Rasanya iya.
Hal serupa dilakukan oleh Firman, warga Kiara Condong.
Yang menggadaikan sepeda motor untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Hal tersebut dilakukan Firman setelah dirumahkan sejak 2 bulan lalu.
Padahal ia harus memenuhi kebutuhan orang tua dan satu orang adiknya.
Buat ini aja pemasukan, buat nutupin.
Kepala Cabang Pegadaian Pung.
Kur Bandung, Hartono menyebut terjadi peningkatan yang cukup signifikan.
Terutama dalam transaksi gadai saat terjadi pandemi COVID-19.
Dari nilai transaksi kita lihat dari dana yang kita cairkan kepada masyarakat dalam satu bulan ini.
Dari bulan Maret ke bulan April terjadi peningkatan sekitar 1 sampai 2 miliar.
Itu ditopang dari satu line produk saja, yaitu produk gade.
Mendekati Idul Fitri, tren di Pegadaian, banyak nasabah yang menebus barang untuk dibawa mudik.
Namun karena ada larangan mudik oleh pemerintah, kemungkinan tren penebusan itu tidak akan terjadi kali ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.